Gempa bermagnitudo 5,8 mengguncang Sulawesi Barat Rabu siang.
Kepanikan terjadi di sejumlah lokasi di Kabupaten Mamuju.
Warga berusaha meninggalkan area pantai ke tempat yang lebih aman.
Video amatir warga juga menunjukkan sejumlah pasien dievakuasi keluar ruangan RSUD Mamuju.
Gempa juga menyebabkan kerusakan bangunan di sejumlah lokasi.
Getaran gempa juga terasa hingga Masamba, Kota Palopo, dan Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
BMKG Wilayah 4 Makassar menyatakan gempa tidak menyebabkan tsunami.